Siswi SMP negeri di Brebes, Jawa Tengah diminta sekolah untuk mengundurkan diri karena jarang masuk sekolah.
Akibat merawat adiknya yang mengalami gizi buruk, serta tidak memiliki ongkos dan uang saku.
Lalu bagaimana perkembangan kondisinya? Kita sudah terhubung dengan Kepala SMPN 1 Wanasari, Bapak Agung Supriyadi.
Selamat malam Bapak.
Selamat malam, Mbak Mestri.
Baik, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kemudian sudah bergabung pula melalui sambungan telepon Komisioner Komisi Perlindungan Anak Indonesia, Bapak Aris Adi Leksono.
Selamat malam, Pak Aris.
Selamat malam, Mbak.
Ya, terima kasih Pak Aris dan juga Pak Agung sudah bergabung.
Ini memang satu contoh kasus siswi SMP ya, tapi bukan berarti ini kemudian tidak terjadi di skala besar.
Yang terungkap ini satu kasus yang ada.
Kita update dulu kepada Pak Kepsek ini.
Pak Agung, bagaimana sekarang status pelajar dari siswa ini di sekolah?
Ya, terima kasih Mbak Mestri.
Ini saya ceritakan dulu ya, Mbak Mesri.
Jadi status anak itu sekarang dari sekolah membantu memindahkan anak tersebut.
Jadi kami dari pihak sekolah tidak pernah memaksakan siswa tersebut keluar atau mengundurkan diri.
Tetapi karena jaraknya jauh, ya si Rani rumahnya di Margadana itu ikutnya Tegal, sedang sekolahnya di Brebes.
Di Brebes, di SMP Wanasari ikutnya Brebes.
Kemudian karena tidak berangkat lama sekali, ya saya menyuruh guru BK-nya, wali kelasnya untuk home visit ke sana.
Ternyata di sana tidak ada biaya untuk bersekolah.
Akhirnya kami bebaskan segalanya untuk SPP kami bebaskan.
Dan itu maaf, saya ralat, tidak pernah ada biaya SPP itu 80.000 itu salah.
Orang tuanya salah.
Jadi kami itu bervariasi.
Ada yang 20.000, ada yang maksimal itu
40.000. Tidak benar itu 80.000.
Nah, kemudian ternyata setelah guru BK ke sana,
Ternyata anak itu informasi dari bapaknya tidak mampu.
Akhirnya kami sarankan minta pindah yang dekat.
Minta pindah yang dekat.
Dengan alasan biar tidak ada ongkosnya.
Kalau sekolah sudah kami bebaskan semua.
Tapi ternyata dari orang tua menyatakan bahwa untuk transport pun.
Untuk ongkos pun nggak ada biayanya.
Nah, makanya kami sarankan untuk pindah yang dekat.
Tapi kok berkembangnya oleh orang tuanya Kak menyatakan disuruh keluar.
Karena saya pendidik ya Mbak ya.
Saya tahu anak itu jangan sampai putus sekolah.
Ya, kami pun mencari anak-anak yang putus sekolah.
Di Brebes kebetulan ada gerakan kembali bersekolah.
Kami mencari anak putus sekolah untuk bersekolah.
Jadi tidak ada niat.
Itu yang maaf saja, yang kemungkinan ada salah komunikasi.
Pak Agung, artinya yang harus diklarifikasi dua hal di sini.
Terkait tunggakan yang diakui pihak keluarga.
Ini dimiliki oleh keluarga dari siswi tersebut.
Apakah kemudian nanti akan dibebaskan jumlah tunggakannya atau bagaimana?
Dan yang poin kedua adalah penegasan kembali.
Berarti artinya saat guru BK datang menemui siswi tersebut.
Yang disampaikan itu adalah opsi untuk pemindahan sekolah.
Begitu ya Pak ya?
Bukan artinya secara tegas dinyatakan untuk keluar.
Bedanya apa tuh, Pak?
Terima kasih, Mbak.
Jadi kami sebelum Rani pun ada siswa seperti itu.
Artinya kalau memang siswa itu terlalu jauh jaraknya,
Kami berusaha memindahkan hal tersebut.
Kalau memindahkan kan anak kita tersebut jangan sampai putus sekolah.
Kami guru pendidik tahulah.
Kalau anak putus sekolah nanti masa depannya jelas.
Nanti tidak jelas.
Jadi kami berusaha.
Jadi guru BK yang saya suruh untuk menemui anak itu.
Dengan niat anak itu mau pindah ke mana?
Ya, karena dari Dapodik di sekolah kami tidak pernah mengeluarkan.
Jadi sekarang itu tidak bisa anak itu keluar.
Kemudian dapurnya masih.
Jadi Dapodik itu masih di SMP 1 Wanasari.
Anak itu silakan mencari sekolah yang baru.
Diartikan orang tuanya disuruh mengundurkan diri.
Maaf, mungkin itu komunikasi yang salah.
Pak Agung, dari Pak Agung kita ke Pak Aris dulu.
Pak Aris melihat kondisi yang tadi dijelaskan, dijabarkan oleh Pak Agung.
Kemudian bagaimana kemudian informasi ini juga berkembang di masyarakat.
Pendapatan dari pihak keluarga juga terjadi miskomunikasi.
Kalau kata Pak Agung tadi.
Dari kacamata KPAI,
Sebenarnya melihat kondisi seperti ini itu seperti apa sih, Pak?
Apa yang pendampingan bisa dilakukan oleh KPAI?
Terutama bagi mereka anak-anak di usia sekolah.
Yang masih juga harus mendampingi keluarganya.
Sehingga harus bolos sekolah dengan apa pun itu alasannya.
Terima kasih, Mbak.
Assalamualaikum Pak Agung dan semuanya.
Sebenarnya dari kacamata undang-undang.
Terutama Undang-Undang Perlindungan Anak.
Salah satu hak anak adalah mendapatkan pendidikan.
Dan tentu itu juga menjadi amanat Undang-Undang Dasar 45.
Bahwa setiap warga negara wajib mendapatkan pendidikan dan pengajaran.
Lebih detail lagi di dalam Undang-Undang Dikdiknas.
Ya kan, nomor 20 tahun 2000.
Pendidikan dasar dan menengah.
Tentu menjadi tanggung jawab pemerintah.
Baik dalam hal ini pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Kalau kita mengacu pada regulasi-regulasi itu.
Maka sesungguhnya tidak dibenarkan untuk kemudian.
Membuat tindakan-tindakan yang kemudian mengarah begitu.
Kepada anak untuk kemudian putus sekolah.
Kalau disimak secara umum.
Berita yang berkembang dan juga.
Saya sebenarnya juga berkoordinasi dengan BP3A pemerintah daerah setempat ya.
Ya, sebenarnya banyak cara untuk kemudian mendisiplinkan peserta didik.
Ketika ada peserta didik malas tidak sekolah.
Maka patut diduga.
Patut di sekolah patut kemudian memberikan pendampingan.
Karena sesungguhnya juga selain punya kewajiban.
Untuk kemudian memberikan pembelajaran.
Juga bagaimana proses pembelajaran itu berjalan dengan lancar.
Bagaimana kemudian perlindungan ketika ada di sekolah.
Perlindungan tentu tidak sekedar menyangkut.
Bagaimana ketika anak-anak itu terkena kekerasan misalkan.
Tapi juga perlindungan ketika melihat anak.
Ada potensi untuk putus sekolah.
Nah, masih banyak cara pendisiplinan.
Saya kira misalkan patut dilihat berapa intensitas sekolah.
Berapa kali intensitas sekolah melakukan visit kepada peserta didik itu.
Apa yang bisa lakukan saat visit.
Apakah hanya sekedar datang kemudian menanyakan.
Kemudian memberikan surat.
Atau beberapa kali visit kemudian.
Bagaimana nih mengidentifikasi persoalan anak?
Melakukan asesmen awal.
Kenapa dia males dan seterusnya.
Sehingga sekolah juga punya tanggung jawab.
Untuk kemudian mencarikan solusi-solusi terkait kendala-kendala.
Yang kemudian dihadapi oleh anak.
Jadi pada prinsipnya pemenuhan hak pendidikan anak itu.
Menurut regulasi dan tentu.
Ketika ada anak putus sekolah.
Dari KPAI yaitu pengawasan ya.
Maka bagian yang kemudian KPAI harus.
KPAI akan mengambil peran di sini.
Bagaimana anak ini kembali sekolah dan seterusnya.
Dan memang kami sudah berkoordinasi dengan.
Pemda setempat ya.
Bahwa akhirnya memang.
Pemda Tegal ya.
Kota Tegal sama Brebes akhirnya.
Dan memang pindah sekolah.
Akhirnya tidak di SMP yang sekarang.
Pak Aris, berarti melihat kondisi.
Ini kan pengakuan dari Rani juga menyatakan bahwa.
Ia tidak masuk sekolah.
Karena menjaga adiknya begitu.
Ada arahan dari pihak sekolah.
Pendampingannya adalah berupa.
Penyampaian untuk pindah sekolah.
Sebenarnya hal-hal seperti ini.
Itu bisa dikatakan sudah tepat.
Pendekatannya atau pendekatan seperti apa?
Yang seharusnya memang diterapkan.
Baik itu oleh pihak sekolah.
Maupun pihak orang tua.
Untuk mengatasi kondisi seperti yang dihadapi.
Siswi yang berasal dari Brebes ini?
Kalau kemudian ada anak.
Yang dalam kondisi demikian.
Tentu sekolah wajib.
Memberikan layanan-layanan khusus.
Sekarang kan pembelajaran tidak sekedar.
Ada di dalam di sekolah ya.
Bisa juga memberikan layanan pembelajaran.
Apalagi kondisi misalkan Rani tadi.
Ada kondisi orang tua.
Yang kemudian perlu dibantu dan seterusnya.
Jadi pilihan untuk menyodorkan.
Surat mengundurkan diri.
Saya kira kurang tepat.
Kalau tadi Pak Agus menjelaskan soal jarak.
Sebenarnya sudah bisa diidentifikasi.
Saat Rani masuk pertama.
Apalagi sistem PPDB ada zonasi dan seterusnya.
PPDB pertama mungkin sudah bisa disarankan.
Untuk bisa mengakses sekolah yang terdekat.
Karena menurut informasi sebelumnya.
Dipastikan gitu, memberikan.
Atau memberikan surat untuk mengundurkan diri.
Karena memang betul.
Dapodik ya pasti tidak.
mengizinkan untuk mengeluarkan anak.
Karena yang ada.
Bagaimana memutasikan anak.
Karena itu bagian dari upaya negara.
Upaya pemerintah pusat agar tidak ada anak putus sekolah.
Apa namanya, mau pindah.
Itu sudah harus pasti dulu sekolah mana yang dituju.
Sekolah yang dituju memberikan.
Surat tanda penerimaannya.
Disampaikan kepada sekolah asal.
Baru anak boleh pindah.
Dan baru boleh dicabut dari atau dipindahkan.
Pak Aris, kalau dari informasi yang kami dapatkan.
Ini kan karena siswi tersebut.
Memang asalnya tadinya.
Dekat begitu ya.
Kemudian juga perawatan adiknya.
Juga tadinya dekat dengan lokasi sekolah.
Di RSUD Brebes.
Tapi mungkin pindah rumah sakit.
Itulah yang membuat akhirnya jarak menjadi bertambah.
Saya kembali ke Pak Agung.
Setelah tadi mendengarkan apa yang disampaikan oleh Pak Aris.
Yang memang seharusnya dilakukan oleh pihak sekolah.
Dan poin selanjutnya Pak Agung.
Apakah sejauh ini
Sudah ada koordinasi pasti.
Dengan sekolah yang dituju nantinya.
Untuk proses pemindahan sekolah.
Terhadap siswi tersebut.
Ya, terima kasih Mbak Mestri.
Saya mengucapkan terima kasih dengan Pak Aris ya.
Memang asal mulanya.
Tersebut rumahnya di Brebes.
Jadi pada saat dia mendaftar.
Itu zonasinya masuk ke wilayah Wanasari.
Setelah itu dia.
Pindah tapi tidak ada.
Tidak ada pemerintah pindah ke Tegal.
Dari pihak sekolah tidak diberitahu dia pindah.
Tapi kok jarang berangkat.
Dia terakhir berangkat.
Itu sekitar bulan November.
November sampai sini.
Sudah nggak berangkat 5 bulan.
Ya, 5 bulan, tapi tetap.
Kali, tiga kali ada foto dan sebagainya.
Pada saat home visit ditanyakan.
Ternyata waktu itu.
Pak, nggak ada ongkos.
Sudah, untuk sekolah memang digratiskan.
Untuk SPP, untuk uang pengembangan.
Tapi dia sendiri.
Keluarganya untuk ongkos setiap harinya itu.
Tidak ada ongkosnya.
Solusinya kan kami tadi.
Dengan pihak terkait.
Dengan Dinas Pendidikan.
Udah dipindahkan yang lebih dekat.
Waktu itu, nanti saja.
Nanti nunggu ajaran baru.
Anak itu ya.
Seolah-olah menikmati seperti anak yang lain.
Bisa bermain dan sebagainya.
Udah, kami tunggu, tunggu.
Kami dua kali memanggil orang tuanya.
Sekolah yang dekat.
Yang tidak membutuhkan ongkos dan sebagainya.
Kami anggap itu solusi yang terbaik.
Jangan sampai anak itu putus sekolah.
Karena kami tadi sampaikan.
Bahwa pendidik ya.
Ingin melihat ada anak sekolah di jalanan.
Oke, terakhir Pak, tadi yang saya tanyakan.
Untuk status pendidikannya sudah.
Dari kemarin kami sudah koordinasi dengan.
Dinas Pendidikan Pemuda Olahraga Brebes.
Kemudian dengan Pemda Tegal.
Akhirnya yang terdekat.
Di SMP 17 Tegal.
Kami sudah menyiapkan berkas-berkasnya.
Kami sudah menyiapkan.
Dan kami koordinasi dengan sana.
Dan menyampaikan bahwa ini anak.
Tolong dibebaskan dari segala biayanya.
Dan Wali Kota Tegal langsung tanggap.
Dari Kepala Dinas Pendidikan Brebes juga sama.
Kemarin malam mengunjungi.
Rumah anak tersebut.
Kami juga mengunjungi.
Yang intinya anak itu.
Ajaran baru ini bersekolah di Tegal.
Yang jaraknya mungkin hanya sekitar
Baik, satu hal yang pasti adalah.
Semua hal harus diupayakan agar tidak ada lagi.
Anak anak yang putus sekolah.
Karena tadi ya kita harus sama-sama mengupayakan bagaimana.
Bisa memenuhi hak dari anak.
Yakni hak untuk memperoleh pendidikan.
Terima kasih kepada Komisioner KPAI.
Dan juga kepala SMP.
Negeri 1 Wanasari.
Bapak Agung Supriyadi.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Ya, sama-sama. Terima kasih Mbak Mestri.